Mading itu adalah wadah untuk kalian berkreativitas.
Dengan isi yang baik dan memberikan manfaat untuk teman teman kalian yang melihat.
Bukan gambar kayak begini.
Ini gambar ini kan mengejek teman kalian satu sama lain.
Ini nggak boleh kayak begini.
Dengerin tuh apa kata Pak Ustadz.
Iya, betul banget tuh.
Dengerin tuh apa kata Haikal.
Nah, sekarang Sobri sama Haikal tolong diajak teman-teman santrinya itu masuk ke kelas.
Sebab peralatan untuk membuat mading sudah di sana.
Silahkan kalian buat mading sebaik mungkin.
Dan ingat, harus tertib.
Ya. Ya udah teman-teman, kita ke kelas.
Dulu ku sangka.
Kiranya aku salah.
Ada apa sih ketawa ngeliat mading?
Kayaknya ini ada yang lucu deh.
Haikal tukang.
Kerjaan siapa ini?
Ini pasti kerjaan tiga anak nakal itu.
Aku yakin mereka pasti lari ke gerbang. Ayo.
Sebelum kita pergi, tiup.
Satu, dua, tiga.
Kita juga susul mereka.
Sebentar, guys, sebentar.
Ini mau hitung dulu, Kak.
Lari ke mana lagi nih kita?
Kita harus kabur.
Wah, di situ tuh ada pos satpam.
Aku yakin banget kalau si Harry, Oyong, Fanny ngumpet di sini karena takut dikejar sama kita.
Aku juga yakin karena aku kalau jadi mereka pasti aku bakal ngumpet di sini juga.
Orang lagi nyari yang pani juga.
Mending kita cari.
Usah ngomong bahas-bahas yang lain dulu deh. Udah.
Sekarang kita cari dulu mereka ngumpet di mana.
Heri Oyong Fani.
Pastor Kitty tadi ngelihat Harry Oyong panik gak?
Iya Pak Srikiti.
Pasrikiti lihat gak?
Tadi mereka itu bikin onar.
Terus mereka melarikan diri.
Makanya kita cari Pasur Kitty.
Pasrikiti lihat gak?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Saya nggak melihat siapa-siapa.
Nggak melihat siapa-siapa di sini.
Yang ada cuma kalian.
Gimana kok kita balik aja ke aula?
Siapa tahu mereka udah balik ke aula.
Ya mungkin mereka di aula.
Nah.
Kalian bertiga yang bikin kacau di sini.
Udah, udah, udah.
Sekarang kita bawa ke Ustadz Musa.
Biar mereka dihukum sama.
amat pak amat pak
Ampun, Mbak. Mbak, ampun, Mbak. Mbak.
Kalian ini gimana sih?
Mading itu adalah wadah untuk kalian berkreativitas.
Yang baik dan memberikan manfaat untuk teman teman kalian yang melihat.
Bukan gambar kayak begini ya.
Ini gambar ini kan mengejek teman kalian satu sama lain.
Ini nggak boleh kayak begini.
Dengerin tuh apa kata Pak Ustadz.
Iya, betul banget tuh.
Dengerin tuh apa kata Haikal.
Tadi coba Pak Ustadz lihat deh.
Gak percaya.
Kalau dilihat-lihat ini.
Agak mirip sama kalian berdua ya gambarnya.
Enggak kan ya, Kal?
Iya juga sih.
Bener nggak boleh ya?
Walaupun ini gambarnya ya lucu.
Tapi tetap ya.
Tetap kalian tidak boleh menghina ataupun mengejek teman kalian sendiri.
Sebab Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Cukuplah seseorang berbuat keburukan.
Jika dia merendahkan saudara sama muslim.
Hadis riwayat Muslim.
Haikal sama Sobri itu adalah mentor kalian.
Jadi kalian itu harus patuh dan hormat sama mereka berdua.
Aku sama Haikal.
Mentor kalian semua.
Kita itu mentor kalian.
Bukan, itu hormat bendera.
Turunin tangannya, turunin, turunin.
Maksudnya hormat di sini adalah.
Kalian harus patuh.
Sama apa yang diperintahkan oleh Sobri dan juga Haikal.
Dan jangan membantah.
Selama mereka berdua ini benar.
Kalau salah nggak apa-apa.
Payung tuh apa?
Baim tuh aja gak tahu.
Jadi fahimtum itu artinya.
Apakah kalian faham?
Nah, kalau kalian paham.
Gitu dong.
Ustadz, mereka nggak jadi dihukum.
Oh, jadi kalian berdua mau mereka bertiga ini dihukum?
Kalau mereka bertiga dihukum.
Kalian berdua juga harus dihukum.
Sekarang kalian semua ke masjid.
Tapi ganti baju dulu ya.
Masa buka pakai ginian doang sih?
Kalau buka puasa itu.
Jangan yang berat-berat dulu.
Seperti yang diriwayatkan.
Berbukalah dengan kurma.
Kalau nggak ada takjil kayak gitu.
Ya, betul itu, Rek.
Nanti habis sholat maghrib berjamaah.
Baru makan nasi ya.
Ya udah kalau nggak mau.
Nah, kita sekarang makan pakai apa?
Betul juga ya.
Haikal nggak ngasih apa-apa.
Pak Ustadz.
Kita udah lapar.
Ya, Pak Ustadz.
Saya mau cari Haikal.
Asun sama Ismail dulu ya.
Yang sabar ya Ustadz.
Mari kita siap-siap untuk berbuka puasa ya.
Banyak juga ya.
Ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam.
Wah, kalau dimakan semua.
Ini mah kita orang udah nggak bisa jalan kali.
Ya gak apa-apa lah.
Yang penting itu dimakan aja.
Gak dimakan.
Biar kita tuh jadi lapar tenan.
Lapar tenan.
Kenyang tenan maksudnya.
Eh, kal, kal, kal.
Ada anjing dah.
Oh, ini lah.
Mau.
Terus apa lo ini?
wah apa sih
Satu, dua, tiga.
Jorok banget sih.
Hah, si Pian sama si Tini lagi berduaan.
Kalian ini benar-benar keterlaluan.
Makan makanan enak di sini berlimpah.
Wah, makan snack segala macem.
Sementara Harry, Fanny sama Oyong kelaparan tuh.
Belum dapat makanan buka puasa.
Sekarang kalian keluarin semua makanannya.
Kasih ke Harry, Oyong sama Fanny.
Ustadz, terus kita mau kenapa?
Tapi Pak Ustadz, kita udah
Keluarin ke Harry Oyong Fami.
Tapi mereka aja nggak mau.
Dikasih takjil, mintanya jantung.
Minta nasi, Ustadz.
Jadinya makanannya tak ambil aja.
Daripada mubazir gak dimakan ya.
Biar kenyang tenan.
Udah ya.
Nggak usah protes.
Dan yang lebih penting lagi.
Kalian gak usah sok-sokan membela Haikal.
Kalian ini mentor.
Mentor itu harus menjaga santri pesantren kilatnya.
Apa pun yang terjadi.
Ini hal kecil loh masalah makanan.
Egois banget sih.
Pokoknya Ustadz Musa yang mulia dasar gak mau tahu.
Kalian harus kasih makanan ini ke Henry, Oyong, sama Fanny.
Gak apa-apa tuh Ustadz.
Tes ini tapi pijitin otaknya loh.
Pijitin lho, enak ya, Mas.
Asin ah.
Sampean itu gimana sih? Hah?
Yang kepleset di kakiku ini loh.
Kok dipijit endas.
Kirain kepala tuh bisa nyambung ke kaki gitu loh.
Jadi kayak nyambung gitu loh.
belgedes juga nih ya